Tante Ranti itu nggak ada di sini. Om cari aja, percuma. Orang emang nggak ada. Lihat, saya cari terus. Ranti! Ranti! Saya tahu.

Bener-bener Ranti nekat mau ninggalin aku.
Dia pasti ke rumah Yos. Pasti ke rumah Yos. Aku harus cari dia sampai dapat. Harus dapat. Aku belum pernah lihat wajah papa kayak gitu sebelumnya.
Kayak aku kenal.
Aku belum pernah lihat Papa minum obat kayak gini sebelumnya.
Ini obat penenang.
Obat ini bukan sekedar obat penenang.
Obat ini biasa digunakan pasien yang mengalami gangguan kejiwaan.
Papa menderita gangguan kejiwaan.
Kakek Mulia kok bisa di sini, kek?
Kamu harus sabar, Lia.
Kamu dimasukkan kemari ada maksud tersendiri.
Kamu harus sabar.
Teruslah berbuat baik untuk sesama.
Berbuatlah bijak selalu, Lia.
Kamu orang yang dilimpahi berkah.
Dikelilingi orang baik yang mencintaimu.
Hadapi jurang yang terjal ini.
Papa pinter.

tidak di beckham
Pak Ustadz.
Om, Tante Ranti nggak ada di sini.
Tadi kan saya udah bilang, Tante Ranti tuh nggak ada di rumah ini, Om.
Pasti kalian sembunyiin di sini kan?
Om, kita kan udah bilang.
Tante Ranti itu nggak ada di sini.
Orang emang gak ada.
Saya tahu kamu pasti di sini. Ayo keluar.
Ya udah, kalau gitu kita teriak.
Maling!
Kalau Om Fauzan nggak pergi dari sini.
Kita bakalan tetap teriak pemaling.
Siapa sih itu ketuk-ketuk pintu?
Orang lagi seneng juga.
Sekarang Mama boleh buka ikatan Mama.
Kamu. Aduh, Mama kangen banget sama kamu, sayang.
Ya, Aksan cuma pengen mandiri, kan Aksan laki-laki.
Kamu jangan bikin susah Mama.
Bukannya semata-mata Gilang nurutin maunya Eyang, Ma.
Dan Gilang senang Mama udah bisa senyum.
Kek, apa maksud suling ini, Kek?
Kenapa kakek kasih ke Lia?
Kamu lihat kan yang tadi? Itu semua tuh aneh banget tau gak sih?
Bahkan orang-orang gila yang ya istilahnya dia masih bahaya.
Itu pun mereka semua tenang.
Iya sih, Dri, aku juga ngerasa aneh.
Kok bisa gitu ya?
Atau mungkin karena musik ya, Li.
Soalnya musik itu kan bisa bikin hati kita tuh tenang.
Dan juga ya bisa bikin jiwa kita tuh jadi bahagia.
Gini loh, Ndri. Semalam aku tuh mimpi.
Di mimpi aku tuh ada kakek Mule yang datengin aku.
Gak tahu kenapa tiba-tiba dia bilang supaya aku tuh ngelakuin hal baik terus selama di sini.
Pas aku bangun, tiba-tiba udah ada suling ini aja di tempat tidur aku.
Nggak tahu ini punya siapa, dari mana.
Atau mungkin itu maksudnya kali ya.
supaya aku bisa berbuat hal baik
Hal baik terus di sini.
Ya, mungkin kali ya, Li.
Ke mana kamu, Ranti? Ke mana, ke mana, ke mana?
Itu Fauzan. Gawat, aku harus sembunyi.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.